Selanjutnya, untuk rancangan peraturan KPU tentang pencalonan gubernur, wakil gubernur,
Bupati dan Wakil Bupati serta Wali Kota dan Wakil Wali Kota.
Mohon teman-teman operator.
Langsung di slide halaman 18.
Ini berkaitan dengan syarat bakal calon kepala daerah dan wakil kepala daerah.
Yang pertama, dalam hal terdapat penyelenggara pemilu.
Kemudian akan dicalonkan menjadi calon kepala daerah.
Maka kemudian syaratnya adalah harus berhenti dari jabatan sebagai penyelenggara pemilu.
Pasangan calon. Jadi pada saat yang bersangkutan didaftarkan oleh partai politik untuk bakal calon kepala daerah.
Keputusan tentang pemberhentiannya sebagai penyelenggara pemilu.
Selanjutnya di slide halaman 19.
Yang berkaitan dengan calon terpilih anggota DPR, DPD, atau DPRD.
Baik provinsi maupun kabupaten kota hasil pemilu 2000.
Tetapi belum dilantik menjadi anggota.
Pada dasarnya di Undang-Undang Pilkada menentukan bahwa.
Anggota DPR, DPD, atau DPRD provinsi dan kabupaten kota.
Maka yang bersangkutan harus mengundurkan diri dari jabatannya.
Namun bagi calon terpilih yang belum dilantik,
Maka yang bersangkutan harus bersedia mengundurkan diri.
Sebagai calon terpilih anggota DPR, DPD, atau DPRD.
Yang berstatus sebagai calon terpilih anggota DPR, DPD, atau DPRD.
Itu statusnya adalah sebagai calon terpilih.
Maka apabila yang bersangkutan didaftarkan oleh partai politik,
Sebagai calon atau bakal calon kepala daerah atau wakil kepala daerah.
Maka yang bersangkutan harus bersedia mengundurkan diri.
Syarat atau dokumen yang diperlukan, yang dipersyaratkan adalah
Menyerahkan dokumen paling lambat 5 hari.
Sejak penetapan pasangan calon. Surat pengajuan.
Berupa surat pengajuan pengunduran diri.
Sebagai anggota DPR, DPD, dan DPRD terpilih.
Kemudian yang kedua adalah tanda terima dari pejabat yang berwenang.
Atas penyerahan surat pengajuan pengunduran diri tersebut.
Kemudian yang ketiga, surat keterangan bahwa pengajuan pengunduran diri.
Sebagaimana dimaksud sedang dalam proses, sedang diproses oleh pejabat yang berwenang.
Kalau di dalam tahapan pilkada, pendaftaran calon itu dilaksanakan.
Pada tanggal 27 sampai 29 Agustus tahun 2024, lalu dilakukan penelitian administrasi verifikasi.
Dan kemudian pada akhirnya ditetapkan sebagai pasangan calon peserta pilkada.
Itu pada tanggal 22 September 2000.
Untuk anggota DPR RI, DPD ini kan sebagaimana kita ketahui bagi yang terpilih.
Itu akan dilantik pada tanggal 1 Oktober 2020.
Sehingga begitu yang bersangkutan ditetapkan oleh KPU provinsi atau kabupaten kota.
Sebagai calon atau pasangan calon peserta pilkada pada
Maka yang bersangkutan harus segera mengajukan surat pengunduran diri.
Sebagai calon terpilih.
Jadi supaya jelas jalur yang akan ditempuh, apakah menjadi calon kepala daerah.
Atau menjadi anggota DPR atau DPD.
Kurang lebih simulasinya demikian.
Yang ketiga adalah, isu yang ketiga adalah berkaitan dengan penghitungan masa jabatan.
Orang yang sedang menduduki jabatan tertentu, apakah yang bersangkutan masuk kategori satu periode.
Jabatan atau belum, sehingga kemudian apakah mempengaruhi ketentuan bahwa seseorang itu.
Apabila sudah dua periode masa jabatan maka tidak boleh mencalonkan diri lagi.
Jadi syarat belum pernah menjabat sebagai gubernur, wakil gubernur, bupati, wakil bupati.
Wali kota dan wakil wali kota selama dua kali masa jabatan dalam jabatan yang sama.
Itu ditentukan sebagai berikut.
Yang pertama, jabatan yang sama adalah jabatan gubernur dengan gubernur.
Jabatan wakil gubernur dengan wakil gubernur, jabatan bupati atau wali kota dengan jabatan bupati wali kota.
Dan jabatan wakil bupati atau wakil bupati dengan jabatan wakil bupati atau wakil wali kota.
Yang kedua, masa jabatan yaitu selama 5 tahun penuh.
Dan atau paling singkat selama 2,5 tahun.
Jadi kalau 2,5 tahun sudah dihitung masuk kategori satu periode masa jabatan.
Yang ketiga, penghitungan masa jabatan terhitung sejak ditetapkan dalam keputusan mengenai pengangkatan dalam jabatan.
Dan kemudian yang keempat adalah dua kali masa jabatan dalam jabatan yang sama meliputi.
Telah dua kali berturut-turut menduduki jabatan yang sama.
Kemudian yang kedua, telah dua kali dalam jabatan yang sama tapi tidak berturut-turut.
Atau yang ketiga adalah dua kali dalam jabatan yang sama di daerah yang sama atau di daerah yang berbeda.
Jadi misalkan ada pasangan kepala daerah, kepala daerahnya katakanlah terkena masalah hukum.
Kemudian yang setelah statusnya sebagai terdakwa itu dinonaktifkan atau diberhentikan sementara.
Maka kemudian yang menjalankan tugas-tugas sebagai kepala daerah adalah wakil kepala daerah tersebut sebagai apa istilahnya, penjabat sementara atau pelaksana tugas.
Maka begitu wakil kepala daerah itu menjalankan tugas sebagai bupati, itu sudah masuk hitungan bahwa yang bersangkutan pernah menduduki jabatan sebagai bupati.